Beralih ke dalam negeri, tepatnya jelang Asian Games 2018, renovasi venue cabang olahraga ketangkasan berkuda atau equestrian di kawasan Pulau Mas sudah hampir rampung.
Sosialisasi pelarangan penjualan dan pemotongan hewan kurban di sekitar venue saat Asian Games juga sudah dilakukan sebagai salah satu syarat untuk mendapatkan sertifikasi bebas penyakit dari Organisasi Kesehatan Hewan Dunia.
Pelaksanaan pertandingan cabang olahraga equestrian di Asian Games 2018 membutuhkan persiapan yang panjang dan juga detail.
Tak hanya memastikan kondisi venue di Pulomas harus memenuhi standar internasional, tapi juga harus memastikan kuda-kuda yang nanti datang ke Jakarta harus aman dari segala jenis penyakit hewan.
Proses renovasi venue equestrian di kawasan Pulau Mas yang sudah dimulai sejak awal 2016 kini sudah mencapai 90%.
Tribun utama dengan kapasitas 1.500 penonton kini bentuknya sudah jauh lebih representatif dan modern dibanding sebelumnya.
Jadi bentuk dari tribun utama ya, salah satu bangunan utama yang ada di Jakarta International Equestrian Park Pulomas ini.
Memang dibuat oleh konsultan ikonik.
Jadi bentuknya ikonik seperti bentuk kuda melompat.
Itu filosofinya, jadi untuk melambangkan bahwa fasilitas ini, equestrian ini adalah untuk memang olahraga berkuda.
Tak hanya tribun utama yang diperbaharui, arena pertandingan dan arena untuk latihan juga direnovasi total.
Untuk arena pertandingan, nantinya masih akan dilapisi pasir khusus yang diimpor dari Jerman.
Arena pertandingan nomor cross country juga sudah siap dan sudah dua kali diuji coba akhir 2017 lalu.
Fasilitas lainnya adalah 4 blok kandang yang mampu menampung 144 ekor kuda.
Selain kelayakan venue, sertifikasi bebas penyakit dari Organisasi Kesehatan Hewan Dunia sebagai salah satu syarat untuk menggelar lomba ketangkasan berkuda internasional adalah hal lain yang harus dipenuhi.
Pelaksanaan Asian Games 2018 yang bertepatan dengan Hari Raya Idul Adha menjadi masalah tersendiri.
Untuk mencegah penularan penyakit hewan, maka penjualan dan pemotongan hewan kurban dilarang dalam radius 1 km dari kawasan venue.
Alhamdulillah karena sudah setahun lebih dilakukan sosialisasi, lakukan pengertian kepada tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama, alhamdulillah sejauh ini tidak ada penolakan.
Mereka mengerti, bahkan dari kelurahan juga sudah mengirimkan edaran untuk
Memindahkan ya, mungkin menggeser, bukan melarang istilahnya, menggeser, memindahkan penjualan hewan-hewan kurban yang selama ini di kawasan Pulau Mas di sekitar equestrian ini dipindahkan ke di luar 1 kilometer radius dari equestrian ini.
Untuk mendapatkan sertifikasi bebas penyakit, kuda-kuda yang ada di kawasan Jabodetabek juga didata dan divaksinasi untuk mencegah penularan penyakit hewan.
Setelah memenuhi semua persyaratan yang ditentukan, sertifikasi bebas penyakit dari Organisasi Kesehatan Hewan Dunia ini akan diberikan pada akhir Juni 2018.